Ayo, Bang. Desi, kamu.
Ngapain kamu tebar pesona sama juragan kambing gila?
jangan mentang mentangin orang kaya ya enaknya aja berbuat
Gara-gara abang terlalu nganggep sesuatunya main-main.

Tahan belakang, tahan dulu, tahan, tahan.
Joni. Ya, terus maju, maju, maju.
Ternyata si Joni nggak hanya jadi

Diselamatin. Jalan. Jalan, belakang jalan. Jalan. Messi, Messi. Sekarang lu beres-beres punya baju. Ayo beresin semua barang. Mau ngapain, Mi? Pokoknya sekarang.
Seharusnya seneng dia.
Ajak Mami.

Kerjaannya itu, aduh.

Desi! Desi! Ayo pulang, Desi! Desi, tengok Mas baik-baik.
Rumah. Joni! Mana sih? Joni, you tuh nggak sopan. Ngapain teriak-teriak di depan rumah mami ini? Udah malam, nanti semua tetangga keluar. Hah? You nggak punya etika jadi husband. Saya mau ketemu Nesti. Mana Nesti? Sudah pulang. Sudah pulang.

Irnawati seorang pengusaha, punya anak.

Mi, saya udah usaha nih, Mi. Enggak, Mami nggak peduli, pokoknya kamu pergi. Mami gembel, orang miskin. Nesti!
Kita pulang, Lesti. Kamu keluar dong. Lesti.
Cinta bukan pertemuan yang kuharapkan.
Maksa lagi untuk nyerahin lo ya? Hah? Hah? Kurang ajar.

nah hidup itu tidak selamanya senang bu mirna
iya saya juga ngerti kalau soal itu

Orang kaya ya, enaknya aja berbuat. Hah? Emangnya anak gue
Apaan? Sampai lo pengen misahin anak gua sama keluarga.
Your eyes itu udah buta ya, kagak bisa lihat. Lihat dong dari kenyataan. Jangan tanya sama gua, tanya sama diri lu sendiri. Lu itu kagak bisa ngedidik anak. Anak lu si Joni itu tidak bertanggung jawab sebagai

Ngatain gue kayak
apa lo bilang anak gue lembek kayak lembek emang

Si Messi yang sweetie.
Beautiful itu. Sejak married sama lu punya anak, hidup.

Nak, jangankan ibu ya, ayah sendiri ame babenya.
mas johnny mas johnny kesepian kan
Berputar. Kadang dia ada di atas, kadang.

Up-nya. Nih, anak lu si Joni itu kurang gigih, kurang semangat. Iya.
Apa lagi sih? Apa lo bilang anak gue lembek?
Kayak lemper emang. Lu tuh orang tua gimana sih? Bukan ngasih anak support, tapi malah jatuhin. Tak lepas kacamatanya dulu.
Bulu matanya yang dipasang sama Rian itu kelihatan.
Kok Mas Joni? Eling, Bu, eling, Bu, eling nyebut, Bu. Loh, Mas Joni, saya itu udah eling. Saya tuh
Itu wanita tercantik seantero.